Kita ke informasi selanjutnya.
Isak tangis mewarnai kedatangan para korban gempa di Sulawesi Tengah.
Dengan pihak keluarga Minggu siang.
Pemerintah Kabupaten Lamongan kini tengah fokus.
Untuk melakukan pemulihan psikis para korban.
Isak tangis korban gempa dan tsunami Sulawesi Tengah ini pecah.
Saat bertemu keluarga mereka pasca pemulangan oleh pemerintah Kabupaten Lamongan.
Para korban mengaku masih trauma dengan bayang-bayang gempa dan tsunami.
Yang terjadi di Palu, Donggala, serta Kabupaten Sigi.
Selain bencana alam, kekacauan sosial sementara akibat penjarahan.
Juga menjadi tekanan kejiwaan mereka dalam kondisi darurat.
Untuk saat ini, pemerintah Kabupaten Lamongan berupaya melakukan pemulihan.
Di berbagai bidang, mulai kesehatan dan trauma psikologis para korban.
Di Lamongan sendiri, sudah ada sekitar 300 orang pengungsi dari Sulawesi Tengah.
Yang berhasil dipulangkan.
Dari desa titik, ya, titik itu sudah 900.

Yang sudah dipulangkan baru.
300 ya? 250.
Pemerintah juga terus melakukan komunikasi bersama pihak terkait.
Dalam proses memulangkan warga Lamongan yang saat ini masih berada di pengungsian.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc.
Untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.